Wow, sepertinya Bapak Jokowi akan membacakan puisi nih ya. Harusnya udah dikasih ke si Isan tadi kan. Tadi perjanjiannya gitu kan.
Ini baru saya peroleh pagi tadi.
Karyanya Mbak Dewi D. Lestari.
Enggak tahu orangnya ada enggak.
Tapi tulisannya sampai ke saya.
Ketika pemuda bersumpah.
Sumpah yang bukan hanya untuk dirinya.
Melainkan tanah airnya.
Ketika pemudi bertekad.
Tekad yang bukan hanya untuk kaumnya.
Melainkan segenap bangsanya.
ketika pemuda bersumpah
sumpah yang bukan hanya untuk dirinya
sumpah yang bukan hanya untuk dirinya
sumpah yang bukan hanya untuk dirinya
sumpah yang bukan hanya untuk dirinya
Gunung dan lembah.
Gemetar lautan dan pantai.
Bergetar jantung dan berdesir darah.
Ketika pemuda dan pemudi.
Demi bersama bekerja.
Abadi bersumpah untuk Indonesia.
Karya Dewi D. Lestari.
Luar biasa sekali.
Bapak ada rencana mungkin menulis buku puisi, Pak?
Atau rilis album puisi, Pak?